Konsul Jenderal RI di Jeddah, Eko Hartono melepas jemaah umrah perdana dari Indonesia.
Jemaah sempat menjalani karantina 3 hari di tempat penginapan yang telah disediakan oleh pihak muasasah.
Konjen mengimbau jemaah dan penyelenggara perjalanan umrah atau operator travel.
Agar tetap mematuhi ketentuan dari pemerintah Arab Saudi, terutama mengenai protokol kesehatan.
Jemaah perdana yang terdiri atas 224 orang dan menggunakan Saudi Airlines itu mendarat pada 1 November lalu.
Mereka kemudian menjalani karantina selama 3 hari di dua hotel di Makkah untuk memastikan kondisi kesehatan.
Sebelum menuju Masjidil Haram guna melaksanakan ibadah umrah.
Pelaksanaan umroh yang sedianya dijadwalkan pada pukul 16 waktu setempat terpaksa diundur.
Karena terjadi hujan lebat disertai angin hingga menjelang maghrib.
Protokol kesehatan COVID-19 yang cukup ketat.
Diterapkan pemerintah Arab Saudi bagi jemaah umrah dari luar negeri.
Penginapan diatur satu kamar maksimal dihuni dua orang.
Makanan pun tidak disajikan dalam bentuk prasmanan.
Melainkan berupa paket yang diantar langsung ke kamar jamaah.
Selain itu, peserta umrah dibatasi berusia 18 sampai 50 tahun.
Jemaah juga harus memiliki hasil tes PCR yang berlaku 72 jam sejak pengambilan sampel.
Terdaftar pada aplikasi Itamarna dan memiliki tiket pesawat pergi pulang.
Yang telah terkonfirmasi.